Masih dari bursa Capres dan juga Cawapres Pemilu 2019.
Ketua Umum Golkar Airlangga Hartarto melakukan pertemuan dengan Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Dan dalam pertemuan ini PKB makin menegaskan sikap dukungan kepada Jokowi pada Pilpres 2019.
Pertemuan tersebut digelar tertutup di rumah dinas Airlangga Hartarto yang menjabat sebagai Menteri Perindustrian.
Menurut Cak Imin, inisiatif pertemuan digagas oleh dirinya untuk meminta masukan Airlangga sebagai Ketua Umum Golkar.
Agar PKB bisa bergabung dalam koalisi pendukung Jokowi.
Cak Imin mengisyaratkan PKB pasti mendukung Jokowi asalkan berpasangan dirinya sebagai cawapres.
Sementara Golkar menilai pembicaraan soal cawapres akan dibahas bersama Jokowi dan partai koalisi pendukungnya.